Upaya penyelundupan 6 ekor anak macan akar ke Pulau Jawa berhasil digagalkan Balai Karantina di Pelabuhan Bakauheni, Lampung.
Satwa yang dilindungi itu kini dititip rawatkan di Pusat Penyelamatan Satwa BKSDA Lampung.
Inilah 6 ekor macan akar yang berhasil diselamatkan petugas Balai Karantina Pertanian Wilayah Kerja Bakauheni, Lampung, Kamis malam.
Macan akar ini awalnya hendak diselundupkan ke Pulau Jawa melalui paket yang dititipkan menggunakan bus antar provinsi dari Palembang.
Enam anak macan akar ini kemudian dititip rawatkan di Pusat Penyelamatan Satwa Seksi Wilayah 3 Lampung BKSDA Bengkulu, Jumat siang.
Selanjutnya, macan akar ini akan menjalani perawatan dan pemulihan hingga siap untuk dilepasliarkan kembali ke alam.
Macan akar menjadi buruan masyarakat lantaran nilai jualnya yang terbilang tinggi di pasaran.
Dugaan sementara, hewan langka ini akan dijual di Pulau.
Jawa. Kalau kita lihat ya kondisinya sangat berat ya untuk beberapa ekor untuk bisa bertahan.
Saya nggak yakin karena kondisinya memang sudah sangat jelek.
Bisa sederhananya mungkin kalau penyakit itu sembuh, meragukan dan kemungkinan tidak sembuh.
Maka pilihannya banyak yang meragukan dan ke arah tidak sembuh dengan melihat kondisi yang seperti ini.
Petugas dari BKSDA telah mengantongi sejumlah identitas, baik pengirim maupun penerima.
BKSDA selanjutnya akan bekerjasama dengan pihak kepolisian untuk pengembangan kasus.